Partai Kedaulatan Rakyat atau PKR meramaikan konstelasi partai politik baru yang turut mendaftarkan diri sebagai partai ke-23 yang akan mengikuti tahapan pemilu 2024.
Partai yang terbentuk 2021 ini sebelumnya adalah Ormas Tikus Piti yang pernah mengusung pasangan independen dalam pemilihan Wali Kota Solo 2020 lalu sebagai lawan dari Gibran Rakabuming Raka.
PKR datang ke KPU pada pukul 2 siang dengan membawa 4 pria yang didandani sebagai wayang Punokawan sebagai ikon partai yang menggambarkan keberpihakan PKR dalam memperjuangkan rakyat kecil.
Setelah melaksanakan prosesi pendaftaran yang diterima langsung oleh Ketua KPU Hasyim Asy'ari, Ketua Umum PKR Tuntas Subagio menyatakan bahwa pihaknya tak mengalami kendala dalam melakukan proses pendaftaran melalui akun Sipol KPU.
Pun optimis partainya akan lolos sebagai peserta pemilu dan menargetkan suara lima besar dalam pemilu 2024. 14, jadi kita ya 14 malam. Jadi kita akan berusaha memenuhi semaksimal mungkin. Dan kita cukup optimis untuk bisa memenuhi persyaratan karena memang ini sebuah pengalaman baru, karena kita partai baru.
Pasti menemukan sedikit banyak dari kendala-kendala yang ada, karena kan belum secara teknisnya ya, karena memang belum punya pengalaman ke arah situ.
Tetapi kita optimis dengan apa yang kita lakukan selama ini, dari mulai dibukanya pendaftaran pertama sampai sekarang.